Sekelompok pengungsi perempuan Tamil dan Iran tiba di gedung parlemen setelah berjalan kaki sejauh 640 km dari Melbourne untuk menyoroti dampak ketidakpastian visa.
Mengatakan dalam sebuah pernyataan video.
Binatang spons itu memberikan catatan sejak tahun 1700.